Informasi pilihan berikutnya, Saudara, ada petasan meledak, dua terluka.
Saudara, seorang kakek dan cucunya terluka akibat ledakan petasan berukuran besar di Bondowoso, Jawa Timur.
Rumah keduanya juga hancur akibat ledakan ini.
Warga di Desa Sucilor, Kecamatan Maesan, Bondowoso, Jawa Timur.
Dikejutkan dengan suara ledakan yang ternyata menghancurkan sebuah rumah pada Minggu sore.
Kuatnya ledakan bahkan membuat kaca rumah yang berjarak sekitar 20 meter dari pusat ledakan ikut pecah.
Ledakan yang diduga berasal dari petasan berukuran besar ini terjadi sebanyak dua kali.
Hingga melukai dua orang penghuni rumah.
Abdullah yang berusia 62 tahun beserta cucunya Lel Nasil berumur 10 tahun pun.
Sementara polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan memasang garis polisi.
Daerah Sucolor, Kecamatan Maitan, Kabupaten Bondowoso. Untuk korban
Dibawa di Rumah Sakit Kustati Bondowoso untuk ditangani terkait dengan luka-lukanya. Ada berapa orang? Untuk korban sementara ini dua orang, satu keluarga. Jadi untuk proses selidik dan
Polisi kini masih menyelidiki lebih lanjut seputar kasus ledakan petasan ini.
Dan telah memintai keterangan sejumlah saksi. Hernawan Mustika, Kompas TV, Bondowoso, Jawa Timur.